Mantan Ketua KPK Antasari Azhar akan menjalani pembebasan bersyarat pada hari Kamis 10 November lusa besok.
Dan jelang masa pembebasannya, Antasari menggelar acara tasyakuran sekaligus pamitan.
Dengan sesama warga binaan di Lapas Kelas 1 Dewasa Tangerang.
Dan meski merasa tak bersalah, Antasari mengaku sudah ikhlas dan tak ingin mengungkit kasusnya.
3 hari menjelang berakhirnya masa tahanan mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Menggelar acara tasyakuran di lapangan Lapas Dewasa Kelas 1 Tangerang, Banten.
Dalam acara yang diadakan bersama seluruh keluarga narapidana, turut hadir istri Antasari, Ida Laksmawati.
Pada kesempatan ini, mantan Ketua KPK itu menyampaikan kesan dan pesan selama menjalani masa tahanan.
Antasari ditahan pada 4 Mei 2009 silam atas tuduhan pembunuhan terhadap Direktur PT Putra Rajawali Banjaran, Nasrudin Zulkarnain.
Merasa tak bersalah, beberapa kali Antasari mengajukan upaya hukum, namun ditolak.
Hingga dibebaskan pada 10 November nanti, mantan Ketua KPK ini telah menjalani masa tahanan selama 7 tahun 6 bulan.
Meski menganggap dirinya tidak bersalah atas dakwaan membunuh Nasrudin Zulkarnain,
Antasari sudah mengikhlaskan semuanya dan tidak ingin mengungkit lagi masalah tersebut.
Kini Antasari tengah menunggu grasi yang diajukan Mahkamah Agung kepada Presiden Joko Widodo.
Tadi sudah sampaikan, itu jongok, tolong jangan sampai disampaikan ke publik. Jangan membuat kekhawatiran publik.
Negara kita ini sudah capek, jangan ditambah lagi. Tidak ada, itu memang sudah ikhlas. Ada emang dendam saya, ada sakit hati saya, ada kecewa saya.
Ada ingin mengungkap, tapi semua saya akan tinggalkan di.
Kenapa Pak? Kan ketika Bapak mengungkapkan akan ada keadilan. Loh, saya ikhlas.
Menurut saya kan saya ikhlas. Kalaupun ada fakta bahwa
Segala macam, biarlah untuk kepentingan saya sendiri.
Kepala Lapas Dewasa Kelas 1 Tangerang mengatakan tidak ada mekanisme khusus pada hari bebas Antasari pada 10 November nanti.
Semuanya akan berjalan seperti pada umumnya.
Setelah bebas bersyarat nanti, Antasari Azhar akan beristirahat selama 3 bulan.
Berkumpul bersama keluarga sambil merenung untuk menentukan langkah kehidupan selanjutnya.
Tentu sambil menunggu grasi yang diajukan kepada Presiden Joko Widodo.